Hal inilah yang mengakibatkan kepadatan di sejumlah ruas jalan di Kota Bandung.
Pemerintah Kota Bandung kini tengah mengkaji kebijakan ganjil genap untuk mengatasi hal itu.
Beginilah kondisi situasi arus lalu lintas di sejumlah ruas jalan di Kota Bandung.
Padat merayap yang didominasi oleh kendaraan roda 2.
Pemandangan seperti ini sering kali dijumpai pada pagi dan sore hari di beberapa titik di Kota Bandung. Meskipun tujuannya menggunakan kendaraan roda 2 ini untuk menghindari kepadatan, namun nyatanya kecepatan laju kendaraan ini hanya dipacu kurang lebih kurang dari 20 km per jam. Hal ini dikarenakan memang
Begitu banyak motor yang kemudian turun ke jalan di beberapa titik di kawasan Kota Bandung. Tidak sedikit para pengendara motor harus bersabar dalam antrean karena padatnya kendaraan bermotor.
Tidak terlihat pula adanya jarak aman antara satu motor dengan motor lainnya. Tentu, hal ini membahayakan para pengendara di jalan. Antrean kendaraan di perempatan
tidak terlihat pula adanya jarak aman antara satu motor diantrean
Setiap tahun angka ini terus meningkat.
Terbaru, Dinas Perhubungan Kota Bandung mencatat terdapat 1.251.080 unit sepeda motor yang ada di Kota Bandung hingga Oktober 2018.
Selain memang terus bertambahnya jumlah kendaraan bermotor di Kota Bandung di setiap tahunnya,
Salah satu indikator mengapa pada akhirnya motor terlihat menumpuk di sejumlah ruas jalan di Kota Bandung.
Dikarenakan memang medan jalan ataupun ruas jalan di Kota Bandung tidak begitu lebar.
Dinas Perhubungan Kota Bandung membenarkan kepadatan yang terjadi di Kota Bandung.
Dikarenakan membludaknya kendaraan roda 2.
Saya kira memang permasalahan utama kemacetan di Indonesia dan di Kota Bandung khususnya itu adalah kendaraan pribadi.
Dan di antara kendaraan pribadi komposisi motor itu memang paling dominan gitu.
Untuk kendaraan pribadi termasuk motor itu belum ada disinsentif.
Ya mungkin pemerintah juga berpikir lain mengenai strata ekonomi masyarakat juga.
Jadi ini belum ada disinsentif.
Sebetulnya harusnya yang namanya kendaraan pribadi itu diberi disinsentif.
Dipersulit, dipermahal dan sebagainya sehingga.
Beralih ke transportasi publik.
Dishub Kota Bandung tengah melakukan upaya guna menekan terus meningkatnya kendaraan roda 2 di Kota Bandung.
Penyelesaian yang lebih permanen itu sebenarnya beralih ke transportasi publik.
Makanya kami dalam tahun ini akan melakukan pemantapan untuk pelayanan transportasi publik.
Kalau saran kemudian kajian itu bukan kajiannya, artinya saran itu sudah ada yang mau coba.
Supaya memfasilitasi kanalisasi untuk sepeda motor.
Tapi lihat kondisi geometrik Kota Bandung yang tidak memungkinkan, rasanya sulit.
Penerapan aturan kendaraan ganjil genap akan diterapkan sebagai upaya menekan kemacetan dan jumlah kendaraan.
Hingga kini, kebijakan ganjil genap tersebut masih dalam tahap pengkajian.
Kiki Aryadi, Bandung.